Paman, hati-hati paman. Dia menggunakan ilmu sirap.
Raden ngantuk ah. Ngantuk, Raden. Man tidur dulu ah.
Itu mau ke guru ih.
Jangan deket-deket Raden.
Memangnya guru lagi apa sih?
Itu tuh Raden lagi sholat, Neng.
Guru lagi sholat, tapi sholat apa?
Lagi sholat sunnah duha, Neng.
Sholat sunnah itu apa?
Kalau sholat sunnah itu kalau dikerjakan mendapatkan pahala.
Kalau tidak dikerjakan tidak apa-apa.
Pingin tahu aja we atuh.
Paman. Iya, Raden. Iya, Raden.
Sholat sunnah itu bukan tidak harus dikerjakan.
Paman. Jika ada waktu, kita bisa.
Banyak sekali keutamaan-keutamaan.
Utamanya apa tuh, Raden? Di antaranya.
Menggugurkan dosa.
Kita, Paman. Dan kita.
Bukan untuk kekayaan, tetapi untuk mendapatkan ridho dari Allah. Jika Allah ridho, maka Allah.
Akan memberikan semua kebutuhan untuk kita. Nah, tuh dengerin aki-aki.
Sini Raden, paman bantuin. Udah, Paman? Udah? Sudah.
Teh belum, Raden. Ya, kiaman mah dasar camuk. Antuh. Carmuk, carmuk singkatan, Neng.
Kamu telah berbuat kurang ajar kepadaku. Aku akan menguji seberapa tangguhnya kamu.
Ini apa ada apa lagi atuh? Iya, aya aya wae ieu teh. Gangguan ka Raden teh.
Nyai.
Tunggu dulu, Nyai.
Jelaskan dulu, siapa Nyai sebenarnya? Jangan banyak tanya. Terima ini.
Dia sudah kurang ajar padamu saat kau tidak berdaya.
Kita harus beri dia pelajaran.
Kita membutuhkan Mahesa.
Untuk menjalankan rencana kita.
Aku lihat kanuraganmu cukup lumayan.
Mereka berdua layak menjadi anak buah kita.
Untuk menyerbu Pajajaran.
Sekarang kita sergap.
Aku akan menang.
Paman, hati-hati paman. Dia menggunakan
Ngantuk ah. Ngantuk, Raden. Manu tidur dulu ah.
Menginap di rumah saya. Siapa yang bertarung?
Dengan dia? Nah, itu dia, saya pun tidak tahu. Rasakan ini. Mereka akan memakanmu hidup-hidup.